Sebagai cagar budaya yang berada di kawasan Ring 1,
Monumen nasional tak hanya memiliki fungsi pariwisata.
Dikelilingi pepohonan rindang, kawasan Monas juga memiliki fungsi penghijauan atau taman kota.
Namun kini ada pemandangan berbeda di sisi sebelah selatan Monas.
Awal tahun 2020 dimulai revitalisasi kawasan Monas.
Nah, salah satu perubahan yang cukup signifikan adalah di sisi selatan.
Di mana nanti akan dijadikan plaza sebagai pusat kegiatan seni dan budaya.
Nah, ini menjadi master plan sesuai dengan pemenang yang dilakukan sayembara pada tahun 2018 lalu.
Saat ini sejumlah pekerja konstruksi tengah membangun kolam air mancur.
Bangunan menyerupai tugu di tengah kolam, termasuk amfiteater di sekeliling plaza.
Yang memiliki luas 3,2 hektar itu.
Nanti akan dialihkan secara bertahap. 55 pohon ke bagian kawasan barat.
Kemudian 30 pohon di kawasan bagian timur.
Nanti sisanya secara bertahap akan dilaksanakan.
Penanaman kembali di kawasan itu yang akan menjadi kawasan terbuka hijau.
Sejumlah pihak menilai penebangan pohon di sisi selatan Monas dapat berakibat buruk.
Bagi lingkungan dan kondisi udara di sekitar Monas.
Bandingkan kalau ada pohon dan tidak ada pohon.
Pohon itu kita ketahui banyak fungsinya.
Salah satu fungsi adalah bisa menurunkan suhu.
Membuat polusi menjadi berkurang. Bahkan dulu Bang Yos.
Mimpi Monas itu kayak seperti hutan kota.
Namun pihak pengelola mengklaim.
Lahan parkir Irti nantinya akan dialihfungsikan menjadi ruang terbuka hijau.
Sehingga kantung parkir di kawasan Monas berkurang sekitar 6 hektar.
Pengurangan kantung parkir bertujuan untuk mengajak masyarakat yang hendak berkunjung ke kawasan Monas.
Menggunakan transportasi publik.
Sementara itu, fungsi Plaza Selatan masih dipertanyakan.
Lantaran kawasan Monas yang akhir-akhir ini mengakomodasi berbagai macam kegiatan massa.
Saya khawatir kalau plaza itu dimanfaatkan.
Dan lebih banyak pada fungsi-fungsi kegiatan yang mungkin katakanlah penggalangan massa.
Ya krisis lah kita.
Proyek revitalisasi Monas yang menelan biaya 114 miliar rupiah ini diperkirakan rampung pada 2021 mendatang.
Roni Satria, Andriawan Saputra, Jakarta.